Golongan darah Aida B.
Golongan darah Bu Lila apa ya?
Golongan darah Bu Lila O.
Tolong Ibu jangan bersikap kasar sama Aida.
Saat ini Aida sudah menjadi tanggung jawab saya.
Aida tinggal di rumah saya dan saya yang akan merawat Aida.
Tolong ibu jangan kasar dengan Aida.
Oma nggak boleh nampar anak orang sembarangan seperti itu dong.
Saya sudah ingatkan dokter.
Bahwa perempuan ini adalah seorang penipu.
Jadi kalau sampai dokter tertipu sama dia,
Dokter jangan salahkan saya.
Kamu sabar ya.
Itu semuanya salah paham, dokter.
Hanya salah paham.
Suatu saat mereka akan tahu.
Kalau kamu gak bermaksud seperti itu.
kamu akan mencintai aku
Kamu gak boleh sedih.
Kamu harus sabar.
Golongan darah ibu itu.
Di sini ada buktinya, Bu.
Golongan darahnya B.
Walaupun nggak ada namanya.
Ini bukan punya ibu.
Ini punya Tante Nia.
Omongan ibu soal
Golongan darahnya benar-benar aneh.
Aku nggak bisa percaya.
Kalau aku bukan anaknya ibu.
Berarti jangan-jangan aku anaknya Bu Lila.
Aku harus cari tahu masalah ini.
Aku harus cari tahu golongan darahnya Bu Lila.
Siapa tahu dengan tahu golongan darahnya Bu Lila,
Aku bisa sedikit mendapat kejelasan.
Aku harus cari data-datanya Aida.
Ini data-datanya Aida.
Sebagai pasien sakit.

aida itu perbunuhan
masukineté hari ini
B.
kalau kita berhenti
ya.
golongan darah aida b

Golongan darah Bu Lila O.
Sama seperti aku.
Kalau golongan darah Bu Lila O dan Aida B.
Berarti seharusnya ayah kandung Aida itu bergolongan darah B.
Minta maaf karena saya telah meninggalkan kamu.
Sejak dalam kandungan.
Lila. Aida, apa ini artinya? Bapak ini bapak kandung kamu?
Pak Umar harus bergolongan darah B.
Aku harus cari tahu.
Aku harus cari tahu apa golongan darahnya Pak Umar.
Indira mana ya arsipnya Indira?
Indira, ini arsip-arsipnya Indira.
Pasti data-datanya Pak Umar juga ada di sini.
Golongan darah Pak Umar.
Golongan darah Pak Umar O.
Sama dengan aku.
Ya Allah, berarti.
Berarti Aida bukan anak dari Bu Lila dan Pak Umar.
kalau ibu lila o
Kalau Ibu Lila O.
Dan Pak Umar juga golongan darahnya O.
Berarti aku adalah anak mereka.
Ini nggak mungkin.
Gak mungkin aku anaknya Pak Umar dan Bu Lila.
Nena, ngapain kamu datang ke sini?
Cepat kamu pergi dari sini.
Eh, siapa juga yang sudi datang ke rumah kamu kalau bukan untuk nemuin Aida?
Jangan kegeeran ya.
Eh, saya peringatin kamu sekali lagi ya.
Kamu tidak boleh menginjak kaki di sini.
Sampai kamu kasih tahu di mana anakku sekarang.
Kok ada ribut-ribut?
Tahu di mana anak kita adalah kamu, karena kamu orang yang menculik anak kita.
Dengar ya, Mas. Kamu pasti takut kan aku ngelaporin Mas ke polisi karena telah menculik anakku?
Tante kok ada di sini?
Tante datang ke sini untuk menjenguk kamu.
Papi diusir tuh sama laki-laki.
Saya berhak usir kamu.
Rumah saya. Ngerti kamu?
Tante, Om, udahlah tolong.
Kenapa sih kalian mesti berantem?
Tolonglah Om, Tante.
Melihat Aida seperti ini, aku jadi kayak melihat seorang anak yang lagi berusaha untuk memisahkan orang tuanya yang sedang bertengkar.
Kalau misalnya kamu ternyata anak tante yang hilang.
Apa jangan-jangan Aida itu memang anak mereka?
Bu Nena, terima kasih karena sudah tidak marah-marah lagi dan mau masuk ke rumah ini.
Makasih aja sama Aida.
Saya ngelakuin semua ini demi Aida kok.
Kalau misalnya kamu ternyata.

aida itu mau masuk ke rumah

Maaf, Bu Nena. Saya

Dan.

Nggak tahu kenapa.
gak tau kenapa
Saya terhadap Aida begitu kuat.
Sampai akhirnya suatu saat.
Saya menemukan kenyataan kalau
Waktu Aida bayi, dia dibungkus dengan kain yang sangat mirip.
Dengan milik bayi saya ketika diculik.
Sejak saat itu,
Saya yakin kalau Aida adalah putri saya yang hilang.